Ini kan duit dagang bubur, jangan disamain dong.
Kan sama aja Pak Haji. Uang dagang bubur juga sama juga uangnya Pak Haji juga kan?
Iya sih, tapi kan hitung hitungannya lain, Pur.
Jadi lo jangan sembarangan motong aja, Pul.
Bang, ada apa sih ribut-ribut sampai kedengeran ke dalam?
Apalagi kalau bukan hak anak ayah yang udah diambil.
Jadi laki saya boleh pulang, Pak?
Silakan. Tapi bila ada informasi yang dibutuhkan dari Pak Haji Muhyiddin.
Kami akan panggil Bapak kembali.
Alhamdulillah nih, Pak.
Bapak udah banyak bantu Pak Haji Muhyiddin.
Sama-sama, Pak Haji Sulam.
Bapak juga sudah banyak membantu bapak saya.
Kita kan sesama muslim nih, harus saling membantu.
Kapan-kapan bapak saya mengajak Pak Haji Sulam untuk mancing di daerah saya di Banten.
Insya Allah, Pak, insya Allah.
Ya mudah-mudahan aja Allah memanjangkan umur kita nih.
Ya, nanti saya akan segera lagi mengabari Pak.

penerbangan untuk badan berobat
Bang Mahmud nih.
posong agar readak
Yuk, jalan-jalan.
Jalan-jalan, jalan-jalan.
Mama kecapean tuh.
Sembarangan aja mau gendong anak orang.
Eh, dengerin ya, yang namanya emak-emak.
Jangankan gendong satu anak, 10 aja kuat kok.
Tike, lo kan dandan udah cakep begini.
Masa rusak gara-gara gendong Daus.
Lagian gue pengen ngajak lo jalan-jalan.
Makan bakso di pengkolan.
Atika sama Daus itu kagak level sama Bang Mahmud.
Kita itu levelnya sama Bang Robi.
Emangnya di kampung ini yang namanya Bang Robi ada berapa sih?
Ya kagak boleh Atike.
Itu udah miliknya ponakan gue, si Rum.
Gue kagak peduli.
Zaman sekarang yang udah ijab kabul aja ada celah kok.
Ih, banyak cara kali.
Lu gak bisa nyari laki-laki yang ready stock apa?
Jangan ketawa lu, jangan ketawa lu. Gue lempar lu.
Tapi kalau gue perhatiin sih.
Emang bener sih kata si Tika barusan.
Artinya kadaluarsa.
Tapi kalau si Tika itu masih fresh.
Tapi kan dia jande. Ya tetep.
Kalau dibandingin sama lu mah kalah seger lu nya, friend.
Lu mau godain anak gue ya?
Siang-siang ada tomcat.
Baru kayak nggak pernah muda aja. Biarin aja sih. Biar si Sulam itu udah ngeluarin Abah dari penjara.
Umi merasa tidak pernah berutang budi sama dia.
Yang ada tuh berutang kesel.
Si Sulam itu sok akrab sama komandan polisi.
Pakai segala janji mau mancing lah ke Banten.
mancing kondik kali
Abah sama Umi itu masih aja ngomongin kejelekan orang yang udah ngebantuin Abah sama Umi.
Mendingan Abah sama Umi istirahat aja.
Kagak bisa tidur.
Ya emang sih, Bah.
Kalau hati sama pikiran kita itu dirasuki dengan rasa dengki atau iri.
Pasti nggak bisa tidur.
Tuh anak kalau dia udah ngomong.
Persis kayak bapaknya.
Kenapa ke Abah sih kok yang begituan?
2,5 ya.
Masuk aja ya.
Ini Pak Haji, 200, Pak Haji.
Ya, makasih ya.
Pak Haji, ini setorannya.
Untuk hari ini.
150 ya? Iya.
Makasih. Ya.
Aye potong buat uang kerahiman anak aye si Joni.
Ini kan duit dagang bubur.
Jangan disamain dong.
Pan sama aja, Pak Haji.
Uang dagang bubur juga sama juga.
Uangnya Pak Haji juga kan?
Tapi kan hitung-hitungannya lain, Pur.
Jadi lo jangan sembarangan motong aja, Pul.
Ada apa sih ribut-ribut sampai kedengeran ke dalam?
Apalagi kalau bukan hak anak ayah yang udah diambil.
Maksudnya apa tuh?
Kayaknya belum waktunya gue ceritain ke Rodia soal si Joni.
Gue takut Rodie kenapa-napa lagi.
Bener, nggak ada masalah apa-apa, Bang.
Enggak ada apa-apa.
Udah deh.
jangan kejar kejar perkara yang depan milik gue
Ya.
Gak ada masalah sama si Saiful.
senang aja dah
Kalau gue diemin, nih orang bakal ngelunjak sama.
Gue.
Bakal terus-terusan meres gue.
Tapi kalau gue amprokin masalahnya sekarang.
Gue belum siap kalau Rodia kecewa karena Joni bakal diambil lagi sama Saipul.
Gue makin ke sini makin curiga nih mau sama si Saipul.
Selingkuh antara Robi dan Atika.
Lu jangan sembarangan gosip ah.
Lu udah mulai kayak abang sama mpok lu tuh.
Norak tau gak?
Ye, gue pan omnya Rumana.
Gue tahu perasaan Rumana sama Robi.
Gak ngerti perasaan Rumana.
Iya, gue pikir juga gitu.
Mendingan kita selidikin si Robi.
Ini urusannya si Sulam, tau gak lu?
Temen kita sendiri.
Eh, gue kagak ada urusan sama sulam.
Gue urusannya sama Robi.
Lu jangan alay ah.
Kayak ababil tau gak lu?
Toko buku tuh Ababil.
Bu Hajah udah mulai belanja lagi nih.
Emangnya udah mendingan, Bu Haji?
Ayo udah baikan.
Seger banget sekarang nih.
Kayak matahari pagi.
Sesuatu banget nih bisa belanja lagi di sini.
Hamilnya udah berapa bulan sih?
Orang hamil tuh jalannya dijaga.
Makanannya juga dijaga.
Tumben Hajah Maimunah.
Baik-baik sama Hajah Rodiah ya.
Mimpi apa ya semalam?
Orang hamil di.